Butuh kemampuan dan kebijaksanaan yang besar untuk dapat menerima kenyataan bahwa banyak hal dalam hidup ini yang berada di luar logis kemampuan kita, bahkan berada di luar kepintaran kita.
Saya Ijun, Iwan Junanto, selamat datang di Bitalks.
Kondisi ekonomi global kita sekarang ini sedang tidak menentu.
Nassim Taleb dalam bukunya Black Swan atau Angsa Hitam menulis bahwa saat ini semakin banyak angsa-angsa hitam muncul.
Kita lihat sekarang angsa hitam ini mulai makin banyak muncul memasuki tahun 2020.
Mulai dari tereskalasinya perang dagang, terbunuhnya Jenderal Iran oleh Amerika yang kemudian memicu risiko geopolitik di Timur Tengah.
Dan yang terakhir ini wabah corona yang kemudian menyebabkan kegelisahan dan kegalauan di banyak tempat dan banyak negara.
Isu-isu Black Swan ini kalau menurut Talib adalah sebuah kejadian atau event-event yang berada di luar perkiraan kita.
Dan kadang kita tidak tahu bagaimana mengatasinya dan sampai kapan ini berakhir.
Kita lihat bagaimana pasar keuangan di dunia mulai gemetar atau terjadi kemerahan warna di mana-mana.
Berdampak kepada ekonomi di banyak negara.
Bagaimana dampaknya ke pasar keuangan domestik?
Kemudian bagaimana dampaknya terhadap ekonomi Indonesia.
Di sini kita sudah kehadiran narasumber yang mumpuni untuk bicara tentang pasar keuangan, yaitu Bang Erwin Hutapea.
Terima kasih Bang Ijun sudah diundang di acara ini.
Bang Erwin Hutapea ini adalah direktur
Di Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Itu istilahnya adalah orang yang mengawasi pasar keuangan.
Sehari-harinya ini Bang Erwin Hutapea ini pengawal kestabilan pasar uang di Indonesia.
Terutama pasar valuta asing ya.
Bagaimana perekonomian dunia, terutama dengan banyaknya black swan ini, terjadi jitter di market.
Bisa nggak diceritakan ini gimana?
Dan bagaimana kondisi pasar keuangan global dunia yang terjadi saat ini.
Kita lihat di globalnya dulu ya sebelum kita nanti ke Indonesia.
Seperti yang tadi Bang Ijun ceritakan di awal terkait dengan Black Swan.
Memang sebagaimana kehidupan, pasar keuangan baik itu global maupun domestik.
Itu selalu diwarnai ketidakpastian.
Jadi kalau ada satu quote,
Jadi yang pasti itu adalah ketidakpastian itu sendiri. Oh, bener juga sih.
Sehingga kalau kita lihat sejak 2019 sebenarnya.
Beberapa tadi sudah Bang Ijun sampaikan.
Ketidakpastian yang mewarnai pasar keuangan global.
Mulai dari trade talk antara Amerika dan Cina.
Ada optimisme di sana.
Tapi kemudian ada kegalauan lagi.
Kemudian tiba-tiba kita dikejutkan dengan serangan drone Amerika.
Setelah beberapa perkembangan terkait dengan kesepakatan dagang.
Brexit sudah mulai kelihatan ujungnya.
Tiba-tiba kita dikagetkan dengan Black Swan baru.
Yang sangat mewarnai perkembangan pasar keuangan secara global.
Sejak mulai awal tahun 2020 sampai dengan hari ini.
Itu gimana sih dampaknya itu terhadap pasar keuangan?
Ini karena nih Bang Erwin kan sehari-hari ada di pasar keuangan ya.
Tentu beda pasar ikan, pasar beras, pasar uang ini beda.
Kan dampaknya biasanya setelah terjadi suatu kejadian.
Itu menyebarnya tuh melalui jalur perdagangan.
Menyebabkan suatu negara anjlok.
Atau satu negara kemudian nilai tukarnya melemah.
Kalau di Eropa sendiri atau di Cina, Amerika tuh terasa nggak sih?
Tadi betul sekali apa yang Bang Ijun sampaikan.
Bahwa impact dari kejadian di suatu tempat.
Itu bisa menular ke tempat lain itu lewat dua jalur.
Karena kita berinteraksi dengan negara lain.
Lewat kegiatan ekspor dan impor.
Hanya saja memang ini kegiatan atau impact lewat jalur perdagangan ini relatif lebih lambat sebenarnya.
Nah, yang lebih cepat sekarang itu adalah penularan.
Yang terjadi lewat jalur pasar keuangan.
Karena dalam dunia yang semakin tidak ada batas.
Itu sumbernya bisa dari mana-mana.
Dan ditempatkan di mana-mana.
Sehingga ketika terjadi sebuah event.
Apalagi event yang tadinya tidak diperkirakan akan muncul.
Respon pertama dari pelaku pasar itu adalah kekhawatiran.
Kemudian dia menarik uangnya. Nah, begitu ada muncul kekhawatiran.
Mereka biasanya melakukan yang mereka sebut portfolio adjustment.
Mereka akan tarik investasi mereka di negara-negara atau di pasar-pasar yang mereka anggap risikonya akan bertambah besar.
Atau paling tidak implikasi dari sebuah kejadian di negara tersebut akan cukup besar pengaruhnya.
Kemudian mereka pindahkan ke pasar-pasar atau negara-negara yang menurut penilaian mereka itu relatif aman.
Mungkin kita sering dengar istilahnya ada safe.
Safe haven itu umumnya adalah kalau kita sekarang bisa kita kategorikan yang disebut safe haven itu sekarang dari sisi negara Amerika dan Eropa, Jepang.
Negara-negara yang memang sudah established itu disebut sebagai safe haven.
Tapi kalau terkait dengan jenis aset, emas juga masuk kategori safe haven.
Kemudian dari negara-negara itu biasanya portfolio.
Jadi dolar walaupun kondisi itu tetap merupakan safe haven ya.
Artinya kemudian dolar menjadi menguat, menyebabkan ini menurun ya, kekuatan-kekuatan ekonomi apa mata uang negara lain turun.
Nah, sekarang kita akan masuk ke Indonesia nih.
Kita lihat kondisi portfolio adjustment terjadi di mana-mana.
Tapi yang kita lihat justru kok rupiah ini malah stabil ya, bahkan menguat.
Tahun 2019 kemarin menguat 3,58% Bitcoin.
Ini agak black swan juga sebenarnya.
Karena orang-orang melihat, wah ini kondisi begini pasti rupiah anjlok gitu seperti apa.
Tapi ternyata rupiah ini bisa stabil ya terlepas dari setiap hari Pak Erwin berada di pasar.
Apa kira-kira yang menyebabkan kok bisa seperti ini?
Jadi kalau kita lihat sejak 5 tahun belakangan, sejak krisis keuangan global,
Ada sebuah fenomena yang mulai bergeser.
Dari tadinya pertumbuhan ekonomi dunia itu banyak di-drive oleh negara-negara maju.
Jadi pusat-pusat pertumbuhan ekonomi itu mulai bergeser ke emerging.
Yang tadinya bandul pertumbuhan perekonomian dunia itu mungkin ada di Amerika dan Eropa.
Tapi sejak krisis dan juga dipengaruhi oleh kondisi perekonomian yang mungkin sudah mature gitu ya.
Sekarang pusat pertumbuhan pindah ke emerging dan Cina.
Nah, salah satu emerging itu adalah termasuk Indonesia.
Kalau kita coba bandingkan pertumbuhan ekonomi yang ada.
Itu negara-negara yang sudah mature tadi.
Itu pertumbuhannya mungkin 1%, 0, sekian persen.
Sementara kita lihat Cina dan emerging itu bisa tumbuh di atas angka 5%.
Nah, terkait dengan itu yang namanya investasi.
Sebagaimana umumnya hukum pasar.
Dia akan bergerak mencari tempat-tempat yang menghasilkan return atau imbalan yang lebih baik.
Tetapi lebih baik itu tentu dalam takaran risiko yang mereka bisa terima.
Nah, sehingga terkait dengan pertanyaan tadi, kenapa rupiah 2019 dan selama 2020
Itu cukup menguat dibandingkan beberapa negara emerging.
analis dan juga didukung oleh data-data perekonomian kita.
Menunjukkan bahwa prospek pertumbuhan ekonomi Indonesia itu masih cukup bagus.
Dan kebijakan-kebijakan yang diambil oleh pemerintah dan otoritas terkait.
Itu masih dinilai positif oleh investor.
Artinya mereka menganggap bahwa pemerintah dan otoritas terkait.
Akan menempuh langkah-langkah kebijakan.
Yang bisa mensustain prospek pertumbuhan tadi.
Oh, jadi adanya kepercayaan sebenarnya.
Dari pelaku pasar internasional terhadap ekonomi kita.
Jadi percaya terhadap bagaimana kita menghandle itu.
Bagaimana pemerintah dan otoritas juga punya capability untuk mengelola ekonomi.
Ini menarik sekali dan bisa menjelaskan kenapa rupiah menguat. Terus.
Lalu kita lihat juga kan ada beberapa lembaga rating gitu.
Ada Fitch Rating, terus kemudian ada GCRA.
Itu semua memberikan rating kita tuh investment grade kan, stable outlook.
Nah, ini memberi dampak positif juga nggak terutama bagi investor?
Yang namanya investor atau pemilik uang.
Ketika mereka akan memutuskan di mana mereka akan menempatkan uangnya.
Tentu akan sangat bergantung kepada dua hal.
Pertama, penilaian mereka sendiri, rata-rata mereka punya.
Mereka mengamati perkembangan data-data begitu.
Tetapi tentu mereka juga akan melihat asesmen yang diberikan oleh lembaga-lembaga rating.
Yang memang secara rutin melakukan penilaian secara komprehensif terhadap negara-negara.
Nah, jadi hasil rating atau penilaian yang disampaikan oleh beberapa lembaga rating.
Seperti Fitch, kemudian Moody's terakhir.
Itu mengkonfirmasi keyakinan mereka.
Bahwa Indonesia dalam hal ini masih merupakan pilihan.
Yang bisa dipertimbangkan oleh mereka untuk menempatkan investasi mereka.
Nah, ini bisa menjawab sebenarnya kekhawatiran, kegalauan, keraguan.
Banyak pihak bahwa ekonomi Indonesia ini mengkhawatirkan.
Tapi dengan adanya penjelasan Bang Erwin tadi,
Kita semakin yakin bahwa kalau investor asing aja yakin terhadap keuangan kita.
Kenapa kita sebagai bangsa Indonesia justru malah ragu gitu?
Harusnya kita juga ikut yakin dan ikut mendukung perekonomian Indonesia ini.
Nah, sekarang dari pihak Bang Erwin sendiri nih sebagai pengawal pasar.
Setiap hari selalu berada di pasar, tentu pasar keuangan.
Nah, apa yang dilakukan di pasar keuangan di Indonesia ini?
Nah, jadi peran Bank Indonesia itu analoginya kita ini seperti traffic controller sebenarnya, Bang Ijun.
Karena ada sirkuit.
Yang kita bisa analogikan dengan pasar.
Di mana para pengemudi akan berlalu lintas di sana.
Peran kita adalah mengatur agar lalu lintasnya itu dilakukan secara terukur.
Jangan kebut-kebutan. Jangan kebut-kebutan. Jangan ugal-ugalan.
Kita kontrol. Eh, tolong kecepatan dikurangi.
Ada yang terlalu lambat mungkin agak lebih cepat.
Jadi peran kita itu adalah pertama itu memberikan keyakinan.
Kepada pelaku pasar bahwa Bank Indonesia komit dan ada di pasar untuk menjaga stabilitas.
Jadi yang pertama tentu kita selalu berusaha mendorong bekerjanya mekanisme pasar dengan baik.
Ada jual dan beli pada jumlah yang sesuai dengan kebutuhan, pada kisaran harga yang memang wajar.
Nah, kalau pasar memang belum bisa memenuhi kebutuhan mereka.
Ketika misalnya kebutuhan dolarnya tidak bisa dipenuhi oleh pasar.
Dan kalau rupiahnya kebanyakan, yang nanti bisa berdampak terlalu banyak rupiah.
Seperti itu tadi Sobat Rupiah.
Ini sebagai penutup, bagaimana kita anak-anak muda, Sobat Rupiah,
Menyikapi perkembangan yang terjadi saat ini.
Kita tetap investasi kita bagaimana.
Kemudian bagaimana antisipasi kita melihat gejolak yang kelihatannya ujungnya belum kelihatan kayak apa.
Apakah kita menahan investasi kita?
Sobat Rupiah bisa menggunakan pasar keuangan ini sebagai satu sarana investasi.
Dan juga untuk turut berperan serta.
Iya. Kan sekarang retail ya. Dan pembangunan.
Pemerintah sudah punya obligasi retail dan juga sukuk retail.
Jadi kita bisa beli, ikut serta. Betul.
Dan tentunya seluruh otoritas terkait termasuk Bank Indonesia akan selalu berada di pasar.
Untuk menjaga stabilitas, termasuk nilai-nilai investasi dari para sobat rupiah.
Terima kasih atas pencerahannya.
Di tengah berbagai black swans tadi dan kejadian-kejadian yang di luar perkiraan.
Ekonomi Indonesia membuktikan ketahanannya.
Karena kemarin masih bisa tumbuh di atas 5%.
Dan pasar keuangan kita juga bisa bertahan dengan baik.
Kita lihat tadi penjelasan dari Bang Erwin.
Bagaimana investor-investor asing masih percaya atau masih punya confidence.
Terhadap ekonomi Indonesia dan pasar keuangan Indonesia.
Tadi kita lihat Moody's, Fitch, GCRA juga menempatkan kita pada posisi stabil dan investment grade.
Artinya bisa menjadi sebuah pertimbangan bagi para investor untuk tetap percaya pada ekonomi Indonesia.
Lalu kita, bagaimana kita sebagai masyarakat Indonesia, netizen, milenial, sobat rupiah,
Juga layaknya harus ikut optimis terhadap ekonomi Indonesia.
Mari kita sama-sama ikut bangun ekonomi Indonesia.
Yuk, kita dorong ekonomi Indonesia bersama-sama.
Saya Ijun Iwan Junanto, sampai jumpa di episode selanjutnya. Ini ada kopi asli Indonesia. Nah, selain itu kita juga tetap jaga optimisme.